Apa yang sedang kau lakukan? Ini misi rahasia. Tidak perlu diceritakan kepada kalian.
Bunuh, hentikan! Tidak bisa dibiarkan. Dimas! Rika, kamu tunggu di sini. Coba hubungi Reza dan kumpulkan.
Master. Akan kubersihkan area sekitar istana sebelum penyatuan selesai. Apa pun taruhannya, kita harus
Menghentikan Fudo untuk menyelamatkan bumi dan dunia paralel. Black Lord harus dikalahkan.
Kalian! Monster singa Nermean! Azelot.
Magna. Rafflesia. Sa sa sa sa sa sa. Monster kepiting, Bakiura. Monster yang selalu kelaparan. Steak. Kami adalah satria pelindung Istana Black.
Tugas kami belum selesai. Kami hanya kembali pada tugas kami yang dahulu.
Barang siapa mendekat, akan kami habisi. Mirage! Crossing! Berubah! Berubah! Takira! Takiru! Wira! Wira!
Tempat ini bagaikan sumber kekuatan bagi kami. Karena berada di bawah istana yang mulia Black.
Mereka jauh lebih kuat dari sebelumnya.
Karena kami mendapatkan energi langsung dari istana.
Kami tak terkalahkan.
Sepertinya cukup kita saja untuk menghabisi mereka.
Tuan Rexor tidak perlu turun tangan.
Kita menjadi terlalu kuat.
Rey, aku punya rencana.
Sedang bicara apa kalian?
Ayo kita kejar mereka.
Jangan menjauh dari istana.
Namun kali ini akan aku terobos dengan kekuatan anti.
Ria.
Itu dia penghalangnya.
Terima kasih, Satria.
Kalianlah yang mengajarkan cara memfokuskan serangan di satu titik.
Topeng besi menyusup.
Akhirnya, tiba juga waktu yang ditentukan.
Suara lonceng ini.
Biar aku yang bertarung dengan topeng besi.
Karena dia adalah musuh lamaku.
Final.
Alpha 4, misi dimulai.
Apa yang sedang kau lakukan?
Ini misi rahasia.
Tidak perlu diceritakan kepada kalian.
Nimas, kedudukannya sangat kuat.
Kuat sekali dia. Bahkan kekuatan Earth Mode pun tidak mempan.
Bisa menghancurkanku. Helios!
Sepertinya lawan kali ini tidak mudah, Toruya.
Apa yang mereka rencanakan?
Rencanaku berjalan dengan lancar.
Tinggal menunggu kau sempurna.
Kalau kau sampai datang ke sini.
Berarti ada sesuatu yang penting.
Akan kuperlihatkan kekuatan luar biasa.
Yang kudapatkan gara-gara kau.
Kekuatanku juga tidak sembarangan.
Jika Yang Mulia Topeng Besi seorang satria,
Apakah dia akan berpindah kubu?
Yang mulia topeng besi.
Ada apa ini?
Apa yang terjadi?
Kau memang hebat. Maukah kau kembali ke pasukan Black Lord?
Kutanya kau sekali lagi, maukah kau kembali ke pasukan Black Lord?